Hari ini aku akan antar Karena ke dokter yang berbeda ya.
Karena harus diperiksa di sana.
Aku takut sama dia.
Karina gak usah mikirin itu.
Sekarang kita ke dokter aja dulu ya.
Afif mau bawa Raina ke dokter.
Lain. Gua harus ikut sama mereka.
Silahkan Ibu, Bapak dilihat dulu brosurnya.
Bu, lihat dulu, Bu.
Ini DP 500 ribu, Bu.
Makasih ya, Bu. Nanti ke sini lagi, Bu, kalau cocok.
Pak, silahkan dilihat dulu.
Mas, mas, ini Mas murah, Mas, dilihat dulu.
Mas, Mas mau lihat dulu.
Sil, Sil. Lu.
Mesti berhenti sih?
Nanya lagi.
Tentu saya mau ngelabrak Bella.
Emang keterlaluan itu anak.
Eh, pura-pura nggak lihat.
Apa yang sudah kamu lakukan kepada almarhum suami saya?

dan kasih tau kalo kita menemukan bella
Rafiq sekarang juga suruh dia datang ke sini dan kasih tahu kalau kita menemukan Bella.

Om Raffi kan takut sama Mama Sylvia.
Ini kesempatan yang bagus sekali.
Mama akan bikin Sylvia terus marah sama Bella.
Dan mama juga akan menghadang Bella supaya dia nggak kabur lagi.
Apa sih sebenarnya yang sudah kamu lakukan kepada suami saya?
Kamu sengaja kan memaksa suami saya?
Supaya suami saya menulis harta warisan buat kamu dan anak kamu.
Sepeser pun kamu tidak akan pernah menerima harta warisan keluarga saya.
Oh no, ternyata biang keroknya ada di sini ya. Hah?
Setelah kamu sukses membunuh Pak Arta dan mendapatkan warisan.
Jangan pernah berpikir kalau kamu itu bisa lolos, bisa bebas begitu saja dari kami ya.
Tante cari kamu ke mana-mana, ternyata di sini.
Eh, mau ke mana kamu?
Udah sih, biarin aja dia pergi.
Kok jangan sih, gimana sih? Kabur lagi.
Paling nggak dia tahu kita nggak tinggal diam.
Ya udah, ayo kita balik ke mobil.
Kenapa belum datang juga sih?
Keburu kabur kan tuh Bella akhirnya.
Hari ini aku akan antar Karena ke dokter yang berbeda ya.
Karena harus diperiksa di sana, ya.
Aku takut sama dia.
Karina gak usah mikirin itu.
Sekarang kita ke dokter aja dulu ya.
Afif mau bawa Raina ke dokter lain.
Gue harus ikut sama mereka.
Loh, kamu ngapain di sini?
Nanti kalau ada apa-apa gimana?
Kan aku suami kamu.
Bagaimana keadaan kakak?
Kira-kira kapan dia pulih?
Bapak harus bersabar.
Karena kita tidak bisa memaksakan pengobatan suatu apa pun untuk Raina.
Seiring dengan berjalannya waktu,
Ingatan Raina akan segera pulih dengan sendirinya, Pak.
Kira-kira berapa lama ya dokter ya?
Bisa satu hari.
Saya tidak bisa memastikannya, Pak.
Untuk memulihkan ingatan Raina.
Lebih lama pulihnya lebih bagus.
Kalau perlu nggak usah balik lagi ingetannya.
Tadi aku nggak sengaja ketemu.
Sama Tante Sylvia dan juga Tante Laura.
Mereka mempermalukan aku.
Menghina aku di depan orang-orang.
Dia menuduh aku kalau aku yang membunuh Papa Arta.
Dia menuduh aku kalau aku yang suruh Pak Arta membagi warisannya ke aku sebagian.
Dan membagi juga ke Syifa.
Kamu dapat banyak warisan dari mertua kamu.
Karena emang dia ngerasa bersalah sama kamu.
Tapi sekarang aku paham.
Sekarang kamu pikir aja.
Seorang laki-laki yang udah ngusir kamu dari rumah.
Aku minta bantuan sama Kak Iko.
Bapak harus bantu saya.
Bella tadi nelfon saya, Pak.
Bella kenapa lagi, Mas?
Apa dia ngasih tahu sekarang dia tinggal di mana?
Bella nggak ngasih tahu tempat tinggalnya yang sekarang.
Tapi setelah menelpon.
Bella mengirim pesan ini.
Coba kirim pesan ke Bella.
Aku mau bantu.
Asal kita ketemu.
Kita nggak perlu paksa Bella.
Bapak mau menghargai keputusan Bella yang sekarang.
Dan mau menolong tanpa syarat.
dan mau menolong tanpa syarat
Selamat siang, Pak Afif.
Pak Jaya ada apa ya ke sini?
Ada hal penting atau?
Saya dapat kabar.
Sudah mengajukan tuntutan untuk mengubah surat wasiat Pak Arta.
Itu sebabnya saya ke sini.
Untuk memberitahu kamu.
Pada dasarnya aku nggak setuju.
Karena kita nggak boleh mengubah surat wasiat almarhum papa.
Walaupun kamu gak setuju.
Tapi ibu kamu sudah melakukan gugatan.
Itu sebabnya saya ke sini buru-buru.
Yaudah kalau gitu.
Kita berangkat sekarang, Pak Jaya.
Lebih aman kalau Kak Rena tetap di dekat aku.
Rubah surat wasiat suami saya.
Karena saya nggak terima.